Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan operasi tangkap tangan terhadap Bupati Probolinggo dan suaminya yang juga anggota DPR RI, fraksi Nasdem.
KPK mengamankan Bupati Probolinggo dan suaminya atas dugaan kasus jual beli jabatan di lingkungan Pemkab Probolinggo.
Pemeriksaan intensif tengah dilakukan KPK dan untuk menentukan nasib status Bupati Probolinggo serta suaminya.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan telepon dengan Ali Fikri, juru bicara KPK.
Selamat sore Pak Ali.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Pak Ali, kronologisnya bagaimana operasi tangkap tangan Bupati Probolinggo dan juga suaminya Hasan Aminuddin? Bisa diceritakan, Pak?
Ya, tentu setiap kegiatan tangkap tangan itu pasti karena memang ada laporan dari masyarakat ya yang masuk ke KPK.
Yang kemudian diverifikasi, dianalisa lebih lanjut ya, bahwa kemudian ada dugaan dan pemberian sejumlah uang gitu ya.
Kemudian tim bergerak.
Untuk menindaklanjuti apa yang menjadi informasi dari KPK ini.
Malam, dini hari, kemudian kami mengamankan sejumlah pihak, sejauh ini ada 10 orang dan baru tadi.
Jam 5 lebih 5 menit, para pihak yang diamankan telah tiba di gedung KPK.
Saat ini sudah masuk ada di Gedung Merah Putih dan akan dilakukan pemeriksaan, yaitu.
klarifikasi dan konfirmasi
Dan konfirmasi permintaan keterangan, ya, Mbak Rifana.
Karena saat ini tentu masih dalam tahap penyelidikan.
Jadi mencari peristiwa pidana.
Oleh karena itu tentu nanti setelah tim menyelesaikan permintaan keterangan.
Jadi ini melanjutkan ya, tadi kami sudah melakukan permintaan keterangan awal di Jawa Timur.
Dan dibawa ke sini dilanjutkan.
Berikutnya nanti akan dianalisa oleh tim KPK dan dilakukan gelar perkara.
Mekanismenya memang demikian.
Saya lihat di berita di layar kami ada banyak sekali koper dan juga tas yang dibawa.
Berapa jumlah barang bukti yang diamankan dari proses OTT Bupati Probolinggo ini?
Tampaknya banyak sekali, Pak Ali.
Iya, mengenai barang bukti, Mbak Rifana.
Tentu nanti secepatnya sore ini setelah tiba akan dilakukan klarifikasi ya.
Dan juga konfirmasi kepada para pihak-pihak ini.
Terkait dengan bukti bukti yang ditemukan tersebut.
Sehingga nanti mengenai kepastian terkait dengan bukti apa saja yang ditemukan.
Di dalam proses kegiatan tangkap tangan ini.
Nanti akan disimpulkan dan kami pastikan juga akan sampaikan kepada masyarakat.
Mudah-mudahan harapannya tentu malam ini.
Tetapi nanti kami akan informasikan kemudian, Mbak Rifana.
Apakah nanti bisa malam ini kami sampaikan kepada masyarakat.
Hasil dari kesimpulan tim, termasuk mengenai barang bukti.
Yang ditemukan itu ada uang dan juga dokumen.
Tetapi mengenai jumlah pastinya tentu nanti kami akan informasikan kembali.
Setelah pastikan tim mengkonfirmasi kepada para pihak ini.
Ada uang dan juga sejumlah dokumen yang diamankan dari proses OTT.
Ada 10 orang yang dibawa juga.
Dari 10 orang ini apakah termasuk bupati dan juga suaminya yang juga anggota DPR RI?
Apakah yang lainnya, 8 orang lainnya ini berasal dari lingkungan Pemkab Probolinggo?
Iya, Mbak Rifana.
Benar. Jadi selain kepala daerah Probolinggo ya, Kabupaten Probolinggo,
Dan pihak-pihak terkait lainnya.
Serta juga ada beberapa aparatur sipil negara.
ASN di lingkungan pemerintahan Kabupaten Probolinggo.
Ada beberapa ASN yang ikut juga dibawa ke sini untuk dimintai keterangan lebih lanjut oleh tim KPK.
Oke, Pak Ali, apakah memang sudah sejak lama KPK mendeteksi adanya tindakan praktik jual beli jabatan?
Di lingkungan Pemkab Probolinggo.
Yang diduga dilakukan oleh kepala daerah bersama dengan suaminya.
Mengenai materi tersebut tentu nanti kami akan dalami lebih jauh ya.
Ini kan saat ini sebagai awalan kami ingin mengetahui terkait dengan dugaan peristiwa pidananya dulu, Mbak Rifana, gitu ya.
Kemudian ada peristiwa pidana yang bisa ditindaklanjuti dengan menetapkan pihak-pihak yang bisa dipertanggungjawabkan.
Secara hukum yang kami tetapkan sebagai tersangka.
Nah, kalau kemudian.
Benar ada bukti permulaan itu dari kesimpulan hasil ekspos.
Itu kami akan melakukan proses penyidikan.
Penyidikan tentu masih terbuka luas, terbuka lebar.
Fakta yang akan terus digali lebih lanjut terkait dengan kegiatan ini.
Oke, Pak Ali, informasi beredar di kalangan wartawan bahwa kasus yang menjerat Bupati Probolinggo di proses OTT ini
Adalah kasus jual beli jabatan di Pemkab Probolinggo, itu betul ya Pak Ali ya?
Iya, tentu detailnya nanti kami akan.
Klarifikasi dan konfirmasi ya, Mbak Rifana.
Dan kami pastikan nanti konstruksi lengkapnya nanti kami sampaikan kepada masyarakat ketika nanti kami akan selesai ya.
Menggelar perkara ini dan nanti ada konferensi pers yang akan disampaikan oleh KPK.
Pak Ali, ini menarik sekali bahwa ada pernyataan yang disampaikan oleh mantan pegawai KPK.
Atau pegawai KPK yang nonaktif gitu ya, bahwa informasinya pegawai
KPK nonaktif yakni Harun Al Rashid yang kemudian memberikan saran dan juga arahan kepada anak buahnya.
Sehingga mereka yang melakukan proses OTT ini kepada Bupati Probolinggo.
Apakah itu betul, Pak Ali?
Mengenai itu tentu nanti kami akan konfirmasi lebih lanjut kepada tim ya.
Tetapi pada prinsipnya bahwa tentu setiap kegiatan tangkap tangan itu dilakukan oleh tim KPK ya.
Baik itu tim penyelidik, kemudian pengaduan masyarakat.
Dan juga penyidik gitu.
Jadi ini adalah hasil kerjasama tim di KPK itu sendiri sebagai tindak lanjut dari laporan masyarakat.
Tentu disertai dengan surat tugas yang jelas dari atasan langsungnya dan di bawah kontrol direktur ya.
Sebagai atasan langsungnya adalah direktur penyelidikan gitu ya, dan juga kedeputian di penindakan.
Tentu seluruh mekanisme tangkap tangan ini kan proses yang panjang ya.
Masuk apakah kemudian nanti ada penyadapan dan lain-lain tentu juga diketahui oleh pihak-pihak.
Struktural dan pimpinan di KPK.
Artinya sekali lagi kami ingin tegaskan bahwa ini adalah kerjasama tim di KPK.
Sehingga berhasil mengamankan beberapa pihak yang kemudian kami tindak lanjuti dengan meminta keterangan.
Oke, Pak Ali, terakhir, artinya ini membantah bahwa para pegawai yang tidak lolos TWK ini bukan menjadi tulang punggung ya.
Artinya KPK tetap berjalan seperti biasa, OTT tetap bisa berlaku, tetap bisa berjalan tanpa ada peran dari mereka yang tidak lolos ini, begitu Pak Ali?
Ya, saya kira seluruh pegawai KPK mempunyai peran yang sama ya, sampai hari ini tetap bekerja seperti biasa, Mbak Rifana ya.
Walaupun kami tahu bahwa ada dinamika yang cukup menarik untuk didiskusikan lebih lanjut terkait dengan tes wawasan kebangsaan kemarin.
Tapi prinsipnya bahwa KPK tetap bekerja sampai hari ini dalam upaya tiar pemberantasan korupsi di negeri ini. Begitu.
Oke, baik. Kita tunggu nanti bagaimana hasil penyelidikan dan juga penyidikan terhadap Bupati Probolinggo.
Serta suaminya, anggota DPR RI dari fraksi Nasdem. Apa status dari mereka berdua dan juga 8 orang lainnya yang saat ini sedang menjalani pemeriksaan intensif di KPK?
Kami tunggu nanti pernyataan resmi dari Pak Ali dan juga jajaran pimpinan KPK.
Terima kasih sekali atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom, juru bicara KPK Ali Fikri.
Sehat selalu Pak Ali.